Kamu ingat kan obrolan kita tempo hari?
Sebenarnya saya cuma mau ingetin kamu.
Untuk tidak bicara sama siapa pun dan ngasih tahu siapa pun tentang hubungan saya dengan Aldino.
Maksud saya tidak mau ada orang satupun yang tahu kok.
Aldino itu ponakan saya.
Emang ada untungnya untuk saya kalau saya sebarin rahasia madam?
Ya saya nggak tahu itu ada untungnya apa nggak.
Buat kamu, yang jelas buat saya.
Kalaupun kamu berat untuk tutup mulut.
Kamu gak bisa ngelakuin itu ya.
Saya lebih tenang.
Tungguin gue besok pagi ya.
Satu hal yang harus lo ingat.
Kata gue yang tadi.
Lo harus nunjukin ke Davin.
Masih banyak orang yang peduli sama lo.
Walaupun dia gak sayang lagi sama lo.
Lo harus tetap semangat.
Jangan sedih-sedih terus.
Gue balik dulu.
Move on dari kamu, Ra.
Hati aku masih tetap milik kamu, Ra.
Hati kamu bukan lagi milik aku.
Opa Davin.
Aja waktu bisa di.
Rara pengen.
Oh, jadi Mike ini datang mau sok jadi pahlawan gitu. Menyanyi di sini tanpa dibayar demi Michelle.
Apa dia suka sama Michelle?
Kalau urusan itu ya, jujur aku tuh sama sekali nggak tahu, Mas, ya, urusan anak-anak muda itu. Tapi yang jelas kehadiran Mike ini sama si Michelle di cafe kita itu perkembangan kafe kita tuh jadi luar biasa banget. Pengunjung tuh makin banyak yang datang, pada suka sama perform mereka gitu, Mas. Lagian Mas nih ngapain sih pakai nanyain gimana perasaannya Mike sama Michelle?
Ya, kalau ternyata Mike ini suka sama Michelle dan dia rela berkorban demi Michelle, ini bisa membahayakan.
Iya sih Mas, soal itu aku udah tahu. Tapi kan ini.
Letty, aku nggak mau ya ada orang lain yang menghalangi Aldino untuk mendapatkan Michelle.
Mas, Mas, Mas, tunggu dulu dong. Aku belum selesai ngomong kok, Mas.
El, kok sekolah kamu ngadain acara mendadak gitu sih?
Biasa, Bu, masalah IPA IPS.
Ya, anak IPA IPS kan sumbunya pendek. Jadi apa-apa dibawa emosi, jadi berantem deh.
Tapi gak ada hubungannya sama kamu sama Mike kan?
El, kok bengong?
Mom, kok bawa koper? Koper aku kan udah ada di sana.
This is mine, baby. I wanna go with you. Because I wanna make
Sure that my daughter will be okay in there.
Mam, gak ada orang tua siswa yang ikut loh. Udah ya, Mami gak usah aneh-aneh.
Lagian I'm not a kid anymore.
Anymore. Mi, aduh, Mi, aku udah bukan anak TK loh.
I wanna go with you because I have another plan for Michelle.
Plan apa ya?
I will tell you later.
But pastinya Mami akan bikin hidup Michelle di sana jadi lebih susah.
Kalau gitu aku setuju sama Mami.
You just calm down. Mami itu gak akan gabung sama kamu.
I will rent my own room deket villa di mana sekolah kamu bikin acara.
Tapi terus mami ke sana naik apa?
Ibu dia udah tell everything sama mami.
Sekalian dia juga minta persetujuan untuk mendapatkan izin buat kamu ikut acara.
Jadi kamu tinggal prepare, besok kita akan buat Michelle jadi kapok pernah menyakiti kamu.
Beb pasti masih di rumah.
Karena temen gue yang nongkrong di kafe bilang Neng Beb belum datang perform.
Gue yakin Neng B pasti masih kecewa karena dibohongin sama Aldino.
Gue harus kasih support buat Neng Beb. Dan satu hal, sampai lo bohong lagi sama gue gak bakal.
Gak mau ketemu lo lagi ya. Capek. Mungkin Michelle butuh waktu sendiri.
Dan dia gak butuh support dari gue.
Kok baru mau masuk udah mau pulang lagi?
Cuman kayaknya aku takut ganggu.
Jadi aku langsung.

Enggak.
Gak usah, gak usah.
Ini tante juga ada yang mau diomongin sama kamu sebenarnya.
Ada apa, Tante?
Soal Madam Pretty.
Memang bener ya dia itu tantenya Aldino?
Terus kenapa kamu gak ngomong aja sama
El.
Kamu ingat kan obrolan kita tempo hari?
Sebenarnya saya cuma mau ingetin kamu.
Untuk tidak bicara sama siapa pun.
Dan ngasih tahu siapa pun tentang hubungan saya dengan Aldino.
Saya tidak mau ada orang satupun yang tahu kalau.
Ada untungnya untuk saya kalau saya sebarin rahasia madam?
Ya saya nggak tahu itu ada untungnya apa nggak.
Buat kamu, yang jelas buat saya. Makanya saya mau kamu tutup mulut.
Kalaupun kamu berat untuk tutup mulut, kamu nggak bisa ngelakuin itu ya.
Saya lebih tenang.